Presiden sendiri sudah batuk katanya udah hampir 4 minggu.
Penyebab yang paling dominan adalah polusi udara.
Kami mohon kepada pemerintah agar dapat menindaklanjuti supaya kami bisa menghirup udara segar lagi.
Sejak Maret 2023, keluhan tentang polusi udara di Jakarta dan kota satelit sekitarnya seperti Tangerang Selatan dan Depok semakin ramai.
Setiap pagi saat cuaca cerah, justru pemandangan seperti ini yang saya lihat.
Bukan langit biru, melainkan langit kelabu dengan pendar jingga berlapis kabut putih yang pekat.
Tanpa menghirupnya pun, kerongkongan ini sudah terasa tercekam.
Langit seperti ini tidak hanya terlihat 1 atau 2 hari dalam sepekan di Jakarta.
Saya merekamnya 4 hari berturut-turut, Kamis hingga Minggu.
Langit Jakarta yang saya lihat dari tempat saya berdiri seperti ini.
Matahari yang baru terbit bersusah payah menghantarkan sinarnya menembus kabut pekat polusi.
Iya, polusi, bukan kabut embun pagi.
Keesokan harinya Jumat 25 Agustus juga pada pukul 6.30 pagi, mata saya menangkap kesan yang sama dengan pagi kemarin.
Jika dibandingkan pada kedua hari tersebut, tingkat polusi yang tercatat pada beberapa aplikasi pemantau kualitas udara sungguh mengkhawatirkan.
Warna merah menjadi indikasi kualitas udara yang tidak sehat.
Keesokan harinya Sabtu 26 Agustus 2023, pukul 12 siang.
Kualitas udara Jakarta sama sekali tidak membaik.
Begitu juga pada hari berikutnya, Minggu 27 Agustus 2023 pukul 12.30 siang.
Langit Jakarta masih abu-abu dengan kabut pekat menyelimuti udara, menyamarkan gedung-gedung pencakar langit ibu kota.

Data dari sejumlah aplikasi pemantau kualitas udara juga menunjukkan warna merah tanda tidak sehat.
Tidak hanya di pusat kota Jakarta, tapi juga di beberapa wilayah dan kota satelit seperti Tangerang Selatan, Depok, bahkan Bogor.
Status kualitas udara Jakarta juga naik peringkat pada Minggu menjadi kota dengan udara terburuk di dunia.
Padahal Minggu dianggap sebagai puncak akhir.
Saat aktivitas dan mobilitas penduduk berkurang di ibu kota.
Dari kamera udara terlihat sangat jelas bagaimana lapisan kabut polusi memayungi langit Jakarta pada Minggu siang.
Pengalaman ini meninggalkan kesan bagi penduduk ibu kota dan para komuter.
Mereka mengirimkan kepada kami, tim Indepth CNN Indonesia, beberapa potongan video.
Yang memperlihatkan udara berpolusi yang mereka temui saat berangkat menuju lokasi kerja beberapa pagi belakangan.
Pagi hari yang biasa dianggap sebagai waktu terbaik untuk menikmati udara segar, kini tidak lagi.
Bahkan pagi hari menjadi salah satu bagian waktu dalam 24 jam yang memiliki kualitas udara tidak sehat.
Karena tidak banyak masyarakat yang tahu justru ketika pagi kualitas udara itu belum baik.
Jadi dia mulai buruk itu setelah sore. Jadi setelah sore itu matahari kan tenggelam, lalu kemudian atmosfer mendingin.
Dan kemudian gerakan udaranya turun membawa serta polutan. Jadi selepas maghrib hingga keesokan harinya, mungkin menjelang siang jam 11, jam 12.
Itu konsentrasi polutannya PM.
jadi itu adalah waktu yang dianggap sebagai waktu terbaik untuk menikmati udara
Gitu. Yang seharusnya pagi itu sudah membaik, tetapi juga didorong oleh dua faktor.
Faktor yang pertama itu adalah masyarakat ketika pagi kan mobilitasnya tinggi, pergi ke sekolah, pergi ke kantor.
Itu kondisi yang pertama. Kondisi yang kedua adalah ketika pagi hari juga ada lapisan inversi yang mencegah polutan itu naik lebih tinggi lagi.
Jadi dua faktor tersebut.
Nah, setelah jam 3, jam 4.
Justru di situlah keadaan yang kualitas udaranya membaik atau konsentrasi polutannya turun karena atmosfer kita sudah hangat.
Dan kemudian ya konsentrasi polutannya turun sebelum dia naik lagi selepas maghrib.
Jadi siklus hariannya justru kurang baik, justru pada saat pagi berlawanan dengan persepsi kita pada umumnya gitu.
Beberapa kali polusi menjadi topik hangat pembicaraan warganet.
Kami juga mendapatkan kiriman video.
Tentang cerita bagaimana polusi mempengaruhi aktivitas warga ibu kota.
Sebagai seorang intern dan mahasiswa yang setiap harinya berkegiatan di luar,
Aku harus naik kendaraan umum ataupun jalan kaki.
Jadi setiap harinya harus pakai masker karena ya bisa dilihat sendiri ya polusi Jakarta.
Sekarang ini polusi Jakarta semakin meresahkan.
Sampai-sampai lihat deh.
Teman-teman aku naik kereta aja harus maskeran full semuanya.
Jadi sekarang posisinya aku udah balik ke rumah.
Aku udah sebenarnya tuh aku udah gatel banget, pengen buru-buru mandi, pengen buru-buru beres.
Karena berasa banget ya kotornya seharian kegiatan di luar.
Nah, kalau kalian tadi udah lihat banget, udah lihat nih keseharian aku gimana.
Aku tuh sebisa mungkin pakai masker.
Memang sih, jujur aja berasanya kayak balik lagi ke zaman COVID ya.
Yang harus maskeran terus.
Maka dari itu, saya berharap pemerintah dapat segera cepat untuk menanggapi akan hal ini.
Semoga ada peraturan bagi seluruh masyarakat Jabodetabek untuk menggunakan transportasi umum.
Dan jangan menggunakan transportasi pribadi karena itu juga dapat menambahkan polusi.
Saat ini sedang berada di lantai 6.
Di mana sebenarnya sudah kelihatan ya polusi udara Jakarta.
Meskipun di sini memang banyak yang namanya gedung-gedung.
Jadi banyak ketutupan sebenarnya si langitnya.
Tapi ketika ngelihat lebih jauh lagi, nggak terlalu terlihat tuh gedung-gedung yang ada di seberang sana.
Karena memang polusinya itu pekat juga ya ternyata.
Apalagi saya yang biasanya kerjanya nggak cuma di kantor.
Tapi ada di luar juga.
Yang di mana cukup mengganggu sih udara-udara polusi ini.
Jujur aja rasanya kalau nggak pakai masker itu kotoran hidung itu cepet banget yang namanya nempel.
Terus sering bersin-bersin akhir-akhir ini.
Kemudian tenggorokan ini rasanya nggak enak.
Hidung juga seperti pilek gitu.
Dan juga untuk pemerintah, tolonglah berikan perhatian yang lebih untuk hal ini.
Bukan masalah sepele.
Tapi ini adalah masalah serius yang benar-benar harus segera ditanggulangi.
Nah, kita lihat nih di belakang saya.
Terlihat jelas kondisi udara Jakarta yang memburuk.
Bagi saya, pengguna transportasi umum, situasi ini sangat mengganggu.
Karena kita harus menggunakan masker.
Dan juga harus melakukan segala cara.
Agar tidak terkena penyakit-penyakit akibat dampak polusi ini.
Sebenarnya polusi udara bukanlah hal baru untuk Jakarta.
Tetapi tahun ini polusi terasa sangat pekat karena kemarau panjang dan terpaan El Nino.
Sayangnya, belum ada upaya pencegahan yang dianggap konkret untuk menangani polusi udara.
Meskipun risiko paparan polusi jelas mengancam kesehatan.
Di laporan Kompas waktu itu bahwa ada.
Berita yang disebutkan tahun 1971 ternyata ada polisi udara.
Dan ternyata 2015, 2010, 2015 juga polusi udara terjadi lagi.
Bahkan itu juga momen ketika WHO membuat pertemuan ya internasional membahas polusi udara.
Yang akhirnya membuat air quality guideline di WHO.
Yang di mana 2021 akhirnya WHO juga memperbaiki air quality guideline-nya.
Artinya ini masalah polusi udara yang sudah lama terjadi.
Dan bahkan seolah-olah.
Langkah yang jelas oleh pemerintah untuk menangani polusi udara.
Bahkan hingga 2019 kita gugat ya.
dan kita menangkan gitu dua ribu dua puluh satu
2021 dan langkahnya juga nggak terlalu banyak terlihat gitu.
Bahkan seiring dengan langkah yang diambil pemerintah belum jelas.
WHO langsung perbaiki lagi air quality guideline-nya semakin ketat gitu.
Mengikuti kemajuan teknologi dan kemajuan teknologi dari segi kesehatan.
Yang bisa mendeteksi berbagai polutan itu erat kaitannya dengan penyakit tertentu.
Untuk menangani polusi udara jelas dibutuhkan konsistensi tindakan nyata.
Untuk mengendalikan sumber pencemarnya.
Pusat Penelitian pada Energi dan Udara Bersih atau CREA.
Beberapa waktu lalu merilis video modeling salah satu sumber polusi.
Bagi Jakarta dan kota satelitnya.
Yaitu pembangkit listrik tenaga uap atau PLTU.
Dalam video ini cukup tergambar efek transboundary atau lintas batas polusi.
Dari sebuah titik polusi.
Dapat berdampak ke lokasi lain.
Dengan tingkat kepekatan yang bergantung pada kontribusi cuaca dan angin.
Ya, ini mungkin video ini salah satu bagian dari proyek Krea dengan salah satu partner.
Menunjukkan kontribusi coal power terhadap kualitas udara.
Ya, mungkin ini dari visual ini cukup powerful ya.
Terlihat dari poin-poin itu.
Jadi ini hasil permodelan.
Tentu kita lakukan untuk sebaik mungkin mengkuantifikasi.
Berapa sih kontribusi dari coal power dari PLTU ini terhadap ya kualitas udara.
Memang ada sumber yang lain.
Tidak ada yang bilang sumbernya hanya satu.
Nah, ini hanya menunjukkan kalau coal power plant saja.
Kira-kira seperti ini.
Tujuannya untuk tentu untuk membantu pemerintah mengambil keputusan yang baik.
Berdasarkan data dan berdasarkan ya evidence seperti ini.
Pada 28 Agustus 2023, kontribusi gas dan debu buang pembangkit listrik tenaga batubara sebagai sumber polutan diumumkan oleh pemerintah.
PLTU dianggap menjadi sumber polusi terbesar nomor 2 setelah gas buang kendaraan bermotor di ibu kota dan sekitarnya.
Ataupun penurunan kualitas udara Jabodetabek, yaitu 44% kendaraan, 34% PLTU, dan sisanya adalah lain-lain termasuk dari rumah tangga, pembakaran, dan lain-lain.
pak presiden menegaskan untuk semua memfokuskan pada kegiatan penanganan pengendalian polusi udara ini
Untuk semua.
dan kegiatan pengendalian polusi udara ini
Kegiatan penanganan.
Pengendalian.
Polusi udara ini.
Karena menyangkut kesehatan.
Jadi cara-cara penyelesaiannya harus dengan dasar atau basis kesehatan.
Karena Presiden sendiri sudah batuk katanya udah hampir 4 minggu.
Tadi pengen bicara tapi nggak bisa, Pak. Maaf.
diagnosisnya infeksi selama penapasan
karena simpul di dalamogrpah
di inisial bersimpul jam

mencall palkan kekuatan eksekutif australia dengan k medications sekaligus dan kekayaan herbal
di umri siku unserer rumah dalamuk rakyat kekuatanras milliseries antar r colleagues
Lapisan debu polusi di langit ibu kota tidak hanya bisa terlihat dan dirasakan di permukaan tanah.
Tapi juga dari udara.
Beberapa gambar yang diambil dari jendela pesawat udara yang akan mendarat di Jakarta.
Menunjukkan betapa pekat lapisan polutan menyelimuti ibu kota.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno juga membagikan pengalamannya.
Melihat polusi di langit Jakarta dari jendela pesawat.
Kita baru landing di Jakarta dengan Air Quality Index atau indeks kualitas udara di atas 1.
Malah mendekati.
Sini. Di Depok saya dapat kabar 200.
Saat kita berangkat dari Makassar tadi pagi, kualitas udara di Makassar.
Perbedaannya sungguh luar biasa.
Ini sudah memasuki status darurat.
Ada kalanya memang langit Jakarta kembali membiru dan seolah bersih dari polusi.
Salah satu faktor yang dapat menyapu debu polusi dari langit Jakarta adalah angin.
Tapi ini hanya bersifat sementara.
Ini adalah langit Jakarta yang saya amati di sekitar Cideng, Jakarta Pusat pada Selasa 29 Agustus 2022.
Sekitar pukul 2 siang melalui kamera drone.
Kualitas udara Jakarta terlihat membaik di bagian utara.
Namun, saat drone kami memutar ke arah barat daya dan selatan, lapisan debu polusi masih ada di sana.
Tinggal menunggu angin dari utara berhenti.
Berhembus atau angin balik dari selatan, langit Jakarta akan kembali kelabu.
Faktor lain yang dapat menyingkirkan debu polusi adalah hujan.
Sayangnya, 2023 merupakan tahun dengan kemarau kering dan panjang, ditambah terpaan El Nino ganda.
Jadi selain sumber emisinya yang memang berada di wilayah Jabodetabek, kemudian kan tertransport oleh angin.
Saat ini anginnya timuran, jadi cenderung terbawa ke
Arah timur, dan ketika siang juga bisa terdorong ke arah selatan, ke arah Depok, ke arah Tangerang Selatan.
Karena memang pada saat siang arah angin itu masuk dari laut ke daratan Jakarta.
Ya, tahun ini kan tahun yang khusus ya.
Pertama kali kita kemarau semenjak tahun 2009.
Jadi tahun 2020, 2021, dan 2022 kita akan kemarau basah.
Jadi polusinya juga tidak separah tahun ini.
Tahun ini kita pertama mengalami musim kemarau.
Ditambah juga dengan efek dari El Nino.
Sehingga musim kemarau kita termasuk di Jakarta juga nanti lebih panjang.
Hingga menjelang akhir Oktober.
Dengan kondisi kemarau panjang seperti ini, polusi udara masih akan menjadi persoalan mendesak yang harus diurai.
Apalagi risiko dan ancaman kesehatan akibat polusi udara sudah nyata terbukti dirasakan bahkan oleh Presiden Jokowi.
Ini adalah langkah konkret karena Presiden sendiri sudah batuk.
Katanya udah hampir 4 minggu, beliau belum pernah merasakan seperti ini.
Dan kemungkinan dokter menyampaikan ada kontribusi daripada udara yang tidak sehat dan kualitasnya buruk.
Tidak hanya presiden, menteri keuangan pun mengalami kesulitan berbicara.
Diduga akibat terkena dampak buruknya kualitas udara.
Jadi kalau diizinkan Pak Wakil Menteri yang bicara.
Polusi udara menjadi ancaman kesehatan karena akan dengan mudah terhirup oleh manusia.
Debu atau partikel mikro akan masuk ke saluran pernafasan, bahkan paru-paru.
Kalau kita bicara polusi, ada nggak sih contoh polutan atau partikel yang sudah pernah ditangkap di alat ukur BMKG ini?
Ya, ada banyak alat ukur. Ini misalkan salah satunya ini menggunakan HV sampler.
Oke, kayak kertas nih ya ceritanya.
Jadi ini kita menangkap endapan polutan.
Yang dihasilkan selama 1 kali 24 jam.
Kita lihat pada saat awal sampel ini diletakkan, itu masih bersih seperti ini, masih polos. Polos ya,
Dan ini contoh misalkan pada saat bulan Juli untuk di Bengkulu.
Oh, ini dari Bengkulu. Ya, kita bisa Oke, mulai ada.
Abu-abu ya. Dia sedikit lebih gelap ya.
Dan yang ini contoh berikutnya di tanggal 8 Agustus ini di tahun ini di Taman Mini.
Kita lihat dia jauh lebih.
Agustus ditambah Mei.
Ini di Bengkulu, ini Taman Mini.
Oke, nah ini kalau sepekat ini nih partikulatnya atau PM-nya PM berapa aja yang berhasil ditangkap?
Jadi PM10 termasuk, PM2,5 juga tentunya termasuk, dan yang lebih kecil dari itu dan yang juga lebih besar dari PM10.
Jadi partikel-partikel yang dari 10 mikron hingga sekitar puluhan hingga 100 mikron juga terendap di dalam kertas HV sampler ini.
Oke, ini debu setebal ini adalah yang juga mungkin kita hirup sehari-hari.
Oke. Dan ini di Jakarta ya, Pak?
Ini di Jakarta ya.
Saat debu atau partikel mikro ini masuk ke sistem tubuh, maka dampak kesehatan yang terjadi tidak hanya jangka pendek.
Tapi juga dapat terakumulasi dan mengakibatkan penyakit yang lebih berat dalam jangka panjang.
Polusi udara itu mengandung dua, satu gas, yang satunya partikel.
Partikel itu yang bisa kelihatan PM10, PM2,5.
Itu kan partikel.
Partikel yang makin.
Kecil.
jadi itu adalah yang terakhir
Itu SO2, CO2.
2, CO.

partikel yang semakin kecil

Semuanya itu akan berpengaruh pada sistem pernafasan kita di saluran nafas.
Jadi dia akan menimbulkan iritasi, kemudian menimbulkan peradangan.
Bahkan yang kecil, yang 2,5, PM2,5 itu bisa masuk sampai ke peredaran darah.
Menimbulkan inflamasi.
Atau peradangan di seluruh tubuh. Nah, apa yang terjadi ketika itu merangsang di saluran nafas?
Satu, sistem perkebalan tubuh di saluran napas. Jadi kita punya di saluran napas ada epitel.
Namanya ada itu akan rusak ketika ada akibat dari polusi udara atau partikel yang misalnya.
Hinggap di situ. Nah, ketika rusak bariernya, kemudian kuman akan gampang masuk.
Sehingga makanya timbul peningkatan kasus ISPA atau infeksi saluran pernafasan akut. Dampak kesehatan.
Akibat polusi udara lebih banyak menyasar kelompok rentan seperti orang tua dan anak-anak. Kami
Mendapatkan kiriman video tentang dampak polusi udara yang tidak bisa dihindari karena kita tidak.
Bisa memilih udara yang kita hirup. Halo, nama saya Farah. Saya adalah seorang ibu dari anak berusia
Kalau di kamera terlihat lebih cerah, padahal aslinya ini kabut banget. Dan kalau dilihat di aplikasi ini sudah
Merah ataupun dalam situasi yang berbahaya. Bulan lalu bahkan anak saya akhirnya masuk ke rumah.
Sakit dirawat karena batuk dan pilek yang tidak kunjung sembuh lebih dari satu minggu. Karena anak saya
Umurnya masih 1 tahun, dia belum bisa mengeluarkan dahak, sehingga lendir-lendir yang ada di tubuhnya tadi mengental di paru-paru dan anak saya didiagnosa bronkopneumonia.
Karena itulah saya mewakili ibu-ibu di kawasan Jabodetabek memohon kepada pemerintah untuk segera bertindak tegas dan melakukan aksi nyata untuk menyelesaikan masalah ini.
Tidak hanya meminta kami rakyat kecil untuk naikin kendaraan umum atau didenda ketika membayar sampah.
Tapi kami minta juga pemerintah untuk segera bertindak tegas terhadap industri-industri yang menyalahi AMDAL mungkin, dan melihat kembali bagaimana regulasi pembuangan sampah dan limbahnya.
Semoga kita bisa hidup nyaman dan sehat lagi di kota ini, dan semoga anak-anak kita, anak-anak kami bisa tumbuh dengan sehat dan bahagia di kota ini. Terima kasih.
Ini River, usianya 7 tahun, dia kelas 2 SD. Saat ini sedang dirawat di rumah sakit.
Keluhannya demam, batuk, mual, pusing. Sudah sempat dirawat jalan di rumah, tapi tidak kunjung sembuh, akhirnya dirawat inap.
Diagnosisnya infeksi saluran pernafasan.
Jadi River itu berkegiatan di sekitar rumah aja.
Aja. Sekolahnya juga dekat dari rumah.
Dia sudah tidak pernah bersepeda lagi karena sudah dilarang oleh ayahnya mengingat polusi.
Dia keluar hanya untuk sekolah, basket, dan renang.
Cuma masih bisa kena karena memang di lingkungan kami meskipun banyak pohonnya, di perumahan kami itu banyak pohonnya, lumayan rindang.
Tapi ternyata tuh polusinya bisa tetap tembus gitu loh.
Ini cukup mengherankan juga gitu ya, dan cukup nyata adanya gitu efek polusi bagi keluarga kami.
Jadi kami mohon kepada pemerintah agar dapat menindaklanjuti.
Supaya kami bisa menghirup udara segar lagi.
Supaya River bisa sekolah dan berkegiatan seperti biasa lagi.
Dampak polusi udara juga bisa menyasar siapa saja, terutama anak-anak.
Sejumlah figur publik membagikan pengalamannya melalui media sosial tentang anak mereka yang terdampak polusi udara.
Arief Muhammad dan Zaskia Adiameka membagikan cerita bagaimana buah hati mereka terdampak udara kotor.
Sama kayak mama.
Kita juga menganalisa apa penyebab penyakit pernafasan ini.
Nah, kita lihat salah satu penyebab yang paling dominan adalah
polusi udara. Itu antara 24 sampai 34% dari tiga penyakit utama tadi.
Pneumonia, kemudian ISPA, dan asma itu disebabkan oleh polusi udara.
Kementerian Kesehatan mencatat peningkatan jumlah signifikan pasien dengan gangguan pernafasan dan paru.
Dalam 6 bulan terakhir, hingga Agustus 2023, jumlah kasus infeksi saluran pernafasan atas yang dilaporkan ke puskesmas maupun rumah sakit untuk wilayah DKI Jakarta mencapai 100 ribu kasus per bulan.
Jumlah kasus ISPA di wilayah Jabodetabek per Agustus 2023 mencapai 200 ribu kasus.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta melakukan beberapa upaya untuk mengurangi dampak buruk polusi.
Di antaranya menyemprot air ke permukaan jalan, menyemprotkan uap air dari atas gedung atau water misting, bahkan uji emisi kendaraan.
Tidak hanya itu, Pemprov DKI juga memiliki niat serius untuk meminta para aparatur sipil negara untuk memiliki kendaraan listrik.
Tadi saya sampaikan di dalam rapat, saya juga minta kepada pemerintah daerah lainnya.
Misalnya Bogor, Bekasi, Depok untuk turut serta juga membeli kendaraan listrik.
Artinya tidak semata-mata DKI Jakarta.
Langkah-langkah dan kebijakan tersebut justru mengundang kritik dari publik karena dianggap sebagai solusi instan yang tidak menyelesaikan akar masalah.
Upaya penegakan hukum juga mulai dilakukan.
Inspeksi mendadak dilakukan ke beberapa industri dan lokasi yang berpotensi menjadi sumber polusi.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan mengklaim telah dan akan memberi sanksi tegas kepada sejumlah industri yang terbukti berkontribusi terhadap polusi udara.
Sanksi pasti dan bisa ditutup.
Saya kemarin di rapat sudah sampaikan.
Kalau tidak mau memperbaiki,
Tidak pasang scrubber.
Tegas untuk ini.
Karena harga kesehatan yang harus kita bayar itu sangat mahal sekali.
Jumat siang 1 September 2023, kondisi kualitas udara Jakarta yang saya lihat adalah seperti ini.
Sejauh mata memandang yang saya lihat adalah kabut putih pekat mengambang di rumah-rumah warga.
Dan juga menyelimuti gedung-gedung pencakar.

Bahkan aplikasi pencatat kualitas udara dunia mencatat Jakarta siang ini menjadi kota dengan kualitas udara terburuk di dunia.
Dibutuhkan solusi sesegera mungkin agar dampak polusi udara tidak semakin fatal dan membuat kita menyesal.
jangan lupa untuk berlangganan di kolom komentar